Ketika ada ujaran kritik, menyampaikan fakta-fakta, itu tidak berujung kepada kriminal.
Misalnya melaporkan problem jalan, melaporkan pelayanan yang kurang baik, itu harus dilindungi, dihormati.
Jadi yang terkait itu.
Kita membutuhkan undang-undang ini untuk bisa melindungi privasi, melindungi data, tapi bukan untuk membuat masyarakat menjadi takut untuk mengungkapkan kenyataan.